Salah. Gak mau, pokoknya gue gak mau. Apaan sih, gue gak mau. Ikut, Gue kan bilang. Lebih baik aku hidup gak punya apa-apa daripada aku punya semua ini, tapi aku
Ditekan terus sama Papa. Aku udah gak kuat, Pak. Silahkan Papa ambil semuanya. Makasih, Pak.
Makasih untuk semua fasilitas yang Papa kasih ke aku.
Makasih Papa udah ngurus aku dari kecil.
Aku belum bisa jadi anak yang baik buat papa.
yang membanggakan bapak
Gak bisa nurut sama papa.
Kamu akan tahu nanti gimana susahnya hidup tanpa fasilitas dari papa.
Kamu gak akan bisa seperti pangeran ini lagi.
Yang dapat apa-apa dengan mudah.
Kamu bisa minta apa pun yang kamu mau.
Karena sebentar lagi semua fasilitas kamu akan Papa cabut.
Termasuk uang kuliah kamu.
Papa gak akan mau bayarin lagi uang kuliah kamu.
Kamu denger gak barusan omongan Papa tadi?
Papa kasih kamu kesempatan satu lagi.
Jangan kamu sampai nyesel atas perbuatan yang akan kamu lakukan.
Kamu boleh tinggal di rumah ini.
Asal kamu mau dengerin omongan Papa.
Walaupun aku udah ngusir dia.
Pangeran gak mungkin berani pergi dari rumah.
Anak itu terlalu penakut.
Mana mungkin dia mau ninggalin semua fasilitas yang udah aku kasih ke dia selama.

kemarin dia juga sempet pergi dari rumah
dia masih bisa hidup di rumah

Kemarin dia juga sempat pergi dari rumah.
Ujung-ujungnya dia tetap balik lagi kan ke aku.
Kali ini pasti akan sama.
Dia nggak akan berani pergi.
Aku tahu banget kok, Pa.
Di detik di mana aku ngeluarin kaki aku dari rumah ini.
Aku akan kehilangan semuanya.
Termasuk kehilangan papa.
Cuma satu yang aku minta ke papa.
Di saat aku nggak ada nanti.
Papa jaga diri baik-baik ya.

Papa jangan terlalu capek kerja.
Papa harus ingat sama kesehatan Papa.
Kesehatan itu adalah segalanya.
Jadi papa jaga diri baik-baik ya.
Aku berterima kasih.
Aku bersyukur banget atas papa.
Dan semua yang papa berikan sama aku selama ini.
Terakhir aku cuma mau.
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Lo bakal terus nyembunyiin soal beasiswa ke nyokap lo.
Gue juga gak tahu, Ki.
Gue belum berani buat ngomong sama nyokap gue.
Gue takut banget bikin ibu sedih.
Kayaknya itu deh.
Satu-satunya ketakutan gue.
Gue takut bikin ibu sedih.
Tapi sampai kapan lo tetap pura-pura?
Kalau lo masih kuliah di kampus Bunga Bangsa.
Cepat atau lambat.
Dan kalau sampai nyokap lo tahu lo bohongin dia.
Jangan sampai kejadian gue sama Citra yang bohongin lo.
Itu terjadi lagi.
Bohongin orang yang kita sayang itu ternyata nggak enak.
Udah ngingetin gue.
Tapi gue belum siap, Ki.
Tapi gue butuh waktu.
Gue harus kumpulin keberanian gue dulu buat ngomong sama nyokap gue.
Selama gue ngumpulin keberanian gue buat ngomong.
Makasih banyak ya, Ki.
Tapi lo udah banyak banget bantuin gue.
Kalau lo gak perlu bilang makasih sama gue.
Gue bakal selalu bantuin lo.
Lo itu kayak malaikat yang dikirim sama Tuhan buat gue, Ki.
Supaya lo bisa tersenyum.
Karena senyum lo jadi kebahagiaan buat.

Bibi bawa barang-barangnya ke kamar.
Nyebelin banget sih itu cowok.
Kalau ngomong gak pernah dipikir dulu.
Udah tau Rizky itu sahabat gue.
Kalau dia benci banget sama Rizky.
Ngapain sih harus sahabatan dan juga pacaran sama gue?
Dia pikir dia sama Dead Flowers sudah yang terbaik.

citra tunggu cit
Kalau gue udah kasih tahu pangeran masalah Putri pindah ke rumah Rizky.
Tapi lo tau kan, Cit.
Kalau pangeran itu sahabat gue.
jadi gue gak mungkin dong gak ngasih tau itu ke dia

Gue juga mentingin sahabat gue.
Jadi mending kita berdua putus aja lah.
Biar gue jelasin dulu ya.
Kita omongin baik-baik.
Gak enak kan tuh diliatin orang kalau kita ngobrol di pinggir jalan kayak gini.
Lo aja yang balik ke restoran sendiri.
Gue gak mau.
Jangan kayak anak kecil kayak gitu, kenapa?
Semua itu bisa diomongin baik-baik.
Biar nggak salah paham.
Lagian lu kalau kayak gitu.
Gede-gedein sih kalau ada masalah.
Gak mau, pokoknya gue gak mau.
Gue gak mau.
Itu kan yang di pinggir jalan Atta sama Citra.
Pak, nanti berhenti di depan ya, Pak.
Ngapain mereka? Saya keluar sebentar ya, Pak. Ngapain kalian berdua kok peluk-pelukan di pinggir jalan? Gua sama cewek alien nggak mungkin lah, Ji. Lo tau gua kan.
Dianya aja nih kegatelan.
Nyamperin gue ke kafe tuh.
Terus pakai acara pakai peluk-pelukan gua lagi.
Lo tau kan selera gue kayak gimana?
Bener yang dia bilang.
Lo yang meluk dia?